Layanan kelas dunia.
Dipadukan dalam keramah.
Keramahan masyarakat Indonesia serta keindahan keberagaman dari setiap daerah. Kehadiran ini diwujudkan melalui lima elemen penting, yakni sight, sound, taste, scent, dan touch.
Dengan wajah baru, Hotel Indonesia Group menargetkan menjadi hotel operator terbesar ketiga dengan mengoperasikan lebih dari 100.
lebih dari satu ratus sebelas hotel pada dua ribu dua puluh lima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
Dan untuk membahas lebih lengkap bagaimana transformasi baru Hotel Indonesia Group.
Sudah hadir bersama kita di sini yang pertama ada Pak Arya Sinulingga.
Selaku staf khusus 3 Menteri BUMN.
Pak Arya, terima kasih Pak sudah hadir di studio CNN Indonesia.
Dan kemudian ada juga Bapak Iswandi Said yang menjabat sebagai Direktur Utama PT Hotel Indonesia Natur.
Dan sekaligus komisaris PT Hotel Indonesia Group.
Pak Iswandi, terima kasih juga Pak sudah hadir.
Dan juga sudah bergabung bersama kita di sini ada Bapak Kodi Ibrahim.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
Pak Kodi, terima kasih juga, Pak.
Terima kasih, selamat pagi.
Saya mau mulai dari Pak Arya dulu.
Pak, pandemi COVID-19 sudah berjalan cukup lama ya Pak.
Sudah kita rasakan cukup lama.
Nah, sejauh ini dampaknya apa terhadap industri perhotelan yang dikelola oleh BUMN?
Kan kalau hubungan pariwisata adalah paling terkena dampak corona.
Nggak ada cerita itu, di seluruh dunia juga begitu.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
jadi tidak ada yang tutup hotelnya tidak ada yang tutup semua buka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
Karena banyak sekali hotel-hotel yang dihentikan, akhirnya malah ketika mulai dibuka mereka nggak bisa full service gitu.
Itu juga keuntungan yang dilakukan oleh teman-teman dari Hotel Indonesia gitu ya di BUMN gitu. Tapi
Tetap tidak bisa kita pungkiri bahwa ini memang betul-betul berdampak.
Tapi kita juga di kementerian nggak mau berhenti.
Nggak mau berhenti untuk ya udah kita nunggu kondisi, enggak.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
Ada berapa sih Pak kalau mau di data nih statistiknya jumlahnya?
Nggak hanya yang dimiliki oleh Hotel Indonesia loh.
Ternyata kita misalnya Adikarya punya namanya Grand Adi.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
Pertamina punya Patra Jasa atau dan sebagainya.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
Makanya kita minta teman-teman dari Hotel Indonesia.
Untuk bisa menjadi operator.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
Dan ini kalau tetap nggak apa-apa, itu kepemilikannya tetap punya masing-masing BUMN-nya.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
Ngapain coba teman-teman dari Adikarya dari
Atau Pertamina yang kerjanya nyari minyak, energi dan sebagainya harus mengelola hotel, gitu ya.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
Nah Pak, ini kan strategi ini muncul di tengah-tengah masa pandemi COVID.
Dan justru sangat mendukung sehingga menjaga hotel-hotel tersebut dapat bertahan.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
Justru ketika kita pandemi kita atur strategi, nyusun.
Kalau nanti ketika kita mulai, kan vaksinasi udah mulai jalan nih. Nah,
Kalau udah mulai jalan, pariwisata naik lagi.
Kawan-kawan hotel ini sudah siap dengan infrastruktur yang sangat kuat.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
Mengapa aksi ini dilakukan?
Peluang apa sebenarnya yang dilihat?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
Bahwa sebenarnya.
Kita harus optimis melihat ke depan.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
Di mana pariwisata akan tetap bangkit dan tetap akan menjadi primadona di industri ini.
Jadi artinya kita mempersiapkan ini.
Bagaimana supaya kita nanti sebagai operator ini.
Betul-betul bisa merunning bisnis perhotelan ini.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
Nah, relaunching yang dimaksud itu seperti apa, Pak, prosesnya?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
Namun kita melihat bahwa ini adalah suatu hal yang sangat baik ke depannya.
Di mana konsolidasi dari hotel-hotel BUMN ini menjadikan lebih besar.
Nah, ini adalah suatu kekuatan kita nanti.
Bahwa sebenarnya di dalam industri perhotelan itu tetap network merupakan sesuatu yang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
Nah, Pak Kodi dibentuk sejak 2016 ya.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
Pada waktu itu HIG hadir dengan.
Terobosan terobosan baru yang lebih kepada digital platform dan loyalty yang kita terapkan saat itu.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
Dan dalam waktu satu tahun kita sudah menambah portofolio lima hotel.
Baik itu dari swasta maupun dari BUMN.
Dan itu tidak termasuk dengan beberapa hotel yang kita sudah MOU, sudah mengikat untuk dibuka itu lebih dari lima.
Sebetulnya dari swasta dan dari BUMN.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
Dari 2019 sampai.
Maret 2020 awalnya pandemi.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
Dan ada beberapa lebih dari 5 hotel swasta dan BUMN yang sudah MOU dengan kita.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
Dengan perbincangan terkait wajah baru Hotel Indonesia Group. Anda kembali menyaksikan Indonesia Forward Explore More with HIG. Nah, kali ini saya mau masuk ke wajah baru dari Hotel Indonesia Group. Dan Pak Arya, menurut Anda aksi korporasi yang
Launching HIG, apakah bisa mendorong bisnis HIG dalam upaya mendukung pemulihan ekonomi nasional? Ya, ini kan kami tidak hanya melihatnya sebagai sebuah ubah logo gitu, enggak gitu ya, tapi lebih jauh lagi gitu. Karena kalau cuma ubah logo kan bukan sesuatu yang menarik.
Dan bukan aksi korporasi besar gitu.
Baik kita aksi korporasi itu jelas ketika sekarang.
Hotel Indonesia ini ketika dia mengubah wajahnya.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
Kemudian dia juga mengubah network layanannya makin besar.
Jadi pilihan-pilihan orang mau bintang 5, mau bintang 4, bintang 3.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
Di mana kawan-kawan ini akan digabungkan.
Dalam satu holding pariwisata yang namanya.
Di bawahnya ada Garuda, ada Angkasa Pura.
Ada TWC. Ada TWC itu yang ngelola Borobudur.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
Kemudian ada ITDC, itu yang mengelola Mandalika dan mengelola Nusa Dua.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
Itu tidak hanya sebuah logo, nggak hanya sebuah simbol yang diubah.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
Makanya ini kita bisa katakan bahwa perubahan mereka ini.
Adalah perubahan yang sangat transformatif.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
Pak Kodi, kalau sekarang ini secara statistik.
Sudah ada berapa hotel sebenarnya di bawah Hotel Indonesia Group?
Kita targetin tahun ini.
Dua hotel yang akan kita manage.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
2025. Itu 4 kali lipat ya jumlahnya.
Iya, insya Allah ya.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
Dan of course nanti target kita juga tidak hanya BUMN.
Tapi juga private private property, hotel swasta yang akan kita manage.
Oke, nah berarti Hotel Indonesia Group tidak hanya memanage hotel BUMN.
Apakah nanti di sana tidak ada konflik, Pak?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
Jadi menjalankan dan memanage.
Manajemen hotel itu menjadi lebih baik, lebih sehat dan well known nantinya.
Nah, Pak Iswandi bisa dijelaskan bagaimana perkembangan Hotel Indonesia Natur?
Dan juga Pak, akhirnya pada tahun 2016 kemudian Hotel Indonesia Group ini berdiri.
Baik, sebenarnya kan pionir dari industri perhotelan Indonesia ini adalah HI.
jadi itu berdiri dari tahun seribu sembilan ratus enam puluh dua
Itu adalah hotel-hotel yang dibangun oleh proklamator kita, Bung Karno.
Yang ada di Jalan Tamrin dan juga ada di kota-kota besar lain termasuk di Bali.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
Pada zamannya memang jaya sekali, tapi dalam perkembangannya itu mengalami suatu pasang surut yang luar biasa.

Kita tidak melihat bagaimana customer ekspektasi daripada pelayanan perhotelan ini.
Jadi pada tahun 2015 saya bergabung di akhir tahun 2015 tersebut.
Kondisinya PT HIN itu negatif.
Kita mengalami kerugian yang cukup dalam dan perlahan sampai dengan tahun 2019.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
Yang diawali dari negatif.

Bisa berkurang menjadi 80 negatifnya.
Lalu juga 2017 alhamdulillah kita bisa membukukan 9 juta, 9 juta rupiah.
Dari 89 M rugi. Kerugian.
Nah, 9 inilah saya canangkan waktu itu bahwa kita merubah 9 juta menjadi 9 miliar.
Alhamdulillah 2018 kita membukukan 17 M.
Dan 2019 kemarin itu adalah puncaknya kita bisa membukukan 42 M.
Sebenarnya kalau tidak ada pandemik, 2020 kemarin adalah tahun emasnya PT HIN.
Jadi karena ada pandemik kita nggak bisa ini, terpaksa kita harus mantap makan tabungan dulu.
Jadi dengan adanya HIG inilah kita bertransformasi bahwa kompetensi PT HIN itu adanya di operatorship.
Kita dilakukan.
Pemerintah dan ini BUMN mencanangkan untuk holding menggabungkan operatorship dari semua hotel BUMN secara gradually.
Nanti sampai 2025 yang berjumlah 120-an tadi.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
Nah, dari 30 mau jadi 120 itu nanti sebenarnya.
Apa sih yang ditawarkan oleh HIG sehingga kemudian hotel-hotel lain tertarik untuk mempunyai HIG sebagai operatornya?
Langkah strategis apa yang ditawarkan yang bisa melebihi kompetitornya?
Kalau apa yang bisa ditawarkan sebetulnya HIG itu kan milik pemerintah, milik negara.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
Dan kita bisa bertanya ke teman-teman di hotel lain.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
Ya, MICE-nya, FIT-nya, itu segmen dari government dan segmen dari MICE itu rata-rata dikuasai banyak sekali market itu dari pemerintah.
Strong market, strong kekuatan kita untuk menjual HIG itu pertama ya itu bahwa kita milik.
Kita punya segmen pasar yang sangat kuat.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
Diversity 5% itu bahwa lima pilar hotel-hotel itu kebanyakan hanya menguatkan, memperhatikan tentang produknya mereka, kamarnya, makanannya, servisnya, itu saja. Dan
Dan semua hotel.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
Tapi kita manage, kita compile semua tadi yang kita bilang standar internasional dengan otentik Indonesia yang sangat kental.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
Nah, Hotel Indonesia Group ini kan mengedepankan keindonesiaan begitu.
Namun banyak juga operator-operator hotel yang seperti kita tahu mengedepankan justru karakternya sebagai perusahaan internasional begitu, Pak.
Apakah yang dilakukan oleh Hotel Indonesia Group sehingga bisa bersaing dengan perusahaan-perusahaan tersebut yang justru mengedepankan bahwa dia tuh punya standar internasional justru?
Kita punya strategi seven pillar kita sebut tadi kan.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
Perusahaan internasional.
Kalau yang lain mungkin mereka juga sudah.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
Jadi kita sebetulnya mengangkat menggunakan kearifan budaya lokal setempat untuk kita angkat.
Jadi sebetulnya siapa lagi sih yang mau membanggakan dan menunjukkan budaya Indonesia ini selain kita sendiri.

Kebetulan kami ini milik pemerintah.
Kami akan manage hotel itu secara world class internasional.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
Ya udah pasti kita ini ya support karena memang itu tujuan kita gitu.
Tapi satu hal lagi tambahan tadi yang saya katakan infrastruktur.
Yang mungkin nggak dimiliki oleh hotel lain nanti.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
Sehingga service-servicenya dan semuanya itu akan jadi sesuatu yang mereka dapat nilai jual mereka gitu.
Yang mungkin nilai jualnya akan berbeda dengan yang lain gitu.
Sehingga ada kaitannya lah ya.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
Jadi kemudian nanti ketika penumpangnya turun di pelabuhan-pelabuhan udara kita gitu ya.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
Jadi campaignnya, apa namanya, informasinya itu akan sangat sangat banyak ada di setiap airport yang ada.
Sehingga bagi hotel-hotel yang akan bergabung.
Dia akan sangat terpromot banget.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
Baik, dengan jaringan yang sangat kuat ini.
HIG tentunya punya dasar dan juga apa yang ditawarkan menjadi sangat kompetitif ya Pak ya.
Sederhana, paling sederhana misalnya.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
Bisa jadi kan?
Dan itu akan dimiliki oleh hotel lain.
Nah, karena dia punya jaringan infrastruktur yang memang kita bangun tadi gitu.
Itu yang mungkin kan bagi hotel kan tetap wisatawan yang dikejar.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
Mulai dari ketika dia pesan di online misalnya.
Udah keluar semua hotel-hotel yang punya jaringan mereka lah.
Ataupun nanti di kawasan-kawasan wisata pun.
Yang datang ke Borobudur pun mereka juga peluang-peluang untuk bisa manfaatin.
Ujungnya ke hotel.
HIG juga ya. yang ada HIG juga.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
Namun setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama kami.
Usai jeda kami akan melanjutkan perbincangan.
Terima kasih Anda masih di Indonesia Forward.
Dan saya masih bersama tiga narasumber.
Mau berbicara tentang HIG nih.
Hotel Indonesia Group.
Pak Kodi, untuk mewujudkan rencana dari HIG.
Fokus apa saja yang dilakukan HIG tahun ini?
Dan juga mungkin bisa cerita di tahun-tahun ke depan nantinya, Pak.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
Fokus utama kami untuk mewujudkan ini tentu.
Pilar pertama, kedua, ketiga, dan kelima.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
Tapi beriringan dengan itu.
Paralel dengan itu tentu kita harus mulai.
Memaksimumkan revenue, ADR, dan penetrasi pasar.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
Bukan berarti kita tidak bisa world class internasional.
Jadi kita sudah biasa mengelola hotel.
Tapi belum pernah kita ngangkat.
Keindonesiaannya itu, kearifan budaya lokal itu belum pernah kita angkat.
Nah, itu yang kita coba combine-kan.
Jadi fokusnya tentu.
Kemudian juga asset lighting dan partnership.
Lalu yang nggak kalah penting.
Tentunya nanti bagaimana kita mengintegratedkan.
Antara hospitality kita ini dengan tourism dan travel.
Sehingga terbentuklah ekosistem tadi.
Itu yang tadi Pak Arya sampaikan bahwa.
Dengan adanya holding hotel dan holding pariwisata.
Itu infrastruktur yang sangat sangat membantu dan sangat besar.
Untuk kita coba mewujudkan semua apa yang kita targetkan ke depannya.
Baik, Pak Kodi, Anda kan juga bilang bahwa.
HIG itu mau punya standar internasional.
Nah, Pak Arya, kalau Anda lihat apa yang harus dilakukan HIG?
Punya standar internasional yang tidak kalah dengan perusahaan perusahaan internasional.
Nah, yang tadi.
Yang pertama selalu kami selalu lihatnya adalah infrastruktur ya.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
Ketersediaan baik itu hotelnya harus bagus.
Infrastruktur gitu ya.
Kemudian masuk, kemudian adalah servisnya.
Mau nggak mau servisnya harus bisa.
Mengimbangi yang ada di punya kawan-kawan yang ada di jaringan internasional juga gitu ya.
Di mana service ini memang.
Kita kan tahu orang selalu ragu gitu terhadap servis yang dibuat oleh kita orang-orang Indonesia ini gitu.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
Yang ada makanannya standar Jakarta juga gitu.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
Saya pergi ke mana-mana sama juga.
Itu adalah hal-hal yang sebenarnya banyak orang coba untuk mendapatkan taste itu gitu.
Nah, di sini yang kita lihat kawan-kawan.
Di samping tadi servisnya harus sama dengan jaringan internasional tadi.
Minimal tuh ya servisnya itu ya.
Kemudian taste-nya itu yang nggak bisa hilang.
Tesnya Indonesia itu yang akan bisa mengimbangi teman-teman dari jaringan nasional.
Internasional tadi.
Itu yang saya lihat yang harus mereka lakukan gitu.
Kalau service seperti Pak Kodi tadi bahwa ini udah standar deh gitu ya.
Udah harus begini, begini, itu udah standar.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
Kalau itu kan satu hal yang kita pelajari dari berbagai jaringan.
Baik itu makanan, franchise, itu adalah SOP, standar operasional itu.
SOP mereka itu yang memang sangat ketat.
Sama beli makan ayam di Indonesia itu sama gitu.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
Bagaimana membuat itu standar itu mau di Jakarta, mau di Maluku.
Mau di NTT, mau di Sumatera gitu ya, itu standarnya sama.
Nah, itu yang jadi tantangan terbesar dengan ditambah dengan tes tadi.
Oke. Nah, Pak Iswandi, bagaimana nih caranya HIG mewujudkan, memenuhi tantangan-tantangan yang tadi Pak Arya katakan?
Jadi HIG ini harus mempunyai kemampuan kreativitas dan
Artinya standar sudah merupakan keniscayaan, harus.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
Tapi yang diperlukan lagi nilai tambahnya atau added value dari service yang standar itu.
Nah, kita sepakat di HIG bahwa kita menggali semua kearifan lokal, baik dari makanan,
Juga tenunan, juga dari segi sound, apa yang didengar, itu semua kita ambil dari lokal.
Jadi kalau nanti Mbak Frida datang ke hotel kita di Parapat, itu terasa sekali rasa Indonesia yang nuansa Bataknya kuat sekali di situ.
Makanannya, makanan khas kita gali, tapi disajikan dengan standar internasional.

Tamu-tamu kita yang dari mancanegara pun bisa menikmati makanan tersebut.
Karena sekarang ini hotel ini tidak hanya menyediakan tempat tidur, makan yang enak, tapi experience-nya.
Kesan itu yang perlu kita bangun dan juga kita berkolaborasi dengan setempat, dengan masyarakat setempat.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
Baik, baik. Dengan fokus pelayanan lokal, standarnya tapi internasional.
Baik, kita akan lanjutkan perbincangan, namun setelah jeda berikut kami masih akan kembali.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
Dan selanjutnya saya mau bertanya ke Pak Arya, Pak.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
Nggak mungkin kita melakukan aksi korporasi kita nggak optimis.
Makanya kami seperti yang katakan tadi bahwa tidak hanya sekedar dia ubah logo.
Ubah brand, tapi juga dia kami lengkapi dengan infrastruktur.
Baik infrastruktur internalnya sendiri yang kita jadikan holding hotel.
Dan di jaringannya diperbesar sampai nantinya mencapai 120 hotel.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
Kemudian tadi infrastruktur holding pariwisata itu.
Jadi kita sangat yakin dan kawan-kawan ya, saya sih bisa katakan ya.
Kalau kawan-kawan ke
Labuan Bajo gitu ya.
Anda akan mendapatkan service yang sangat bagus.
Yang Anda nggak akan dapat di tempat lain gitu ya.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
Kemudian kalau kita ke Bali.
Mungkin orang nggak nyangka kalau ternyata Inaya itu di Bali itu keren banget gitu.
Dibandingkan dengan luas kamar yang baik, dia punya villa-villa yang.
Saya kan dulu mikirnya ini gitu ya.
Pesimis sama mereka.
Tapi ketika lihat servisnya bagus banget.
Nggak ada yang pernah kecewa itu kalau ke sana itu dan sangat bagus gitu.
Jadi kalau standar yang di Bali itu bisa dipakai untuk ke seluruh hotel yang ada di Indonesia yang di jaringan mereka.
Yakin banget bahwa itu akan jadi ini ya, akan sangat bisa bersaing gitu ya.
Jadi kita sih berharap dengan cara seperti ini teman-teman HIN ini.
Menjadikan dia jaringan yang bisa berwarna lokal lah ya.
Dan bisa mengimbangi internasional.
Jadi nggak hanya kita tergantung pada sepertinya kalau kita mau hotel ya hotel yang ini deh.
Nggak lagi gitu.
Akhirnya itu pilihan jadi sangat menarik bagi yang lain gitu.
Nah, Pak Kodi, tagline yang diusung oleh HIG dalam wajah baru ini adalah diversity in one perfection.
Bisa dijelaskan Pak konsep pelayanan apa?
Yang akan diberikan.
Mengingat HIG ini operator dari sekian banyak hotel di tanah air.
Keberagaman dalam sebuah kesempurnaan. Ya kan.
Itu bahwa kita ini dari Sabang sampai Merauke banyak sekali adat, budaya, kuliner, tenun, makanan, musik.
Yang bagus-bagus semua.
Tapi dalam satu payung harmoni Indonesia yang bagus.
Nah, untuk itulah kita coba untuk mengangkat itu melalui five key elements tadi ya.
Ada 5 key elements yang coba kita terapkan di situ.
Misalnya yang pertama itu touch.
Yang kedua itu site.
Yang ketiga itu sound.
Jadi kita ambil contoh misalnya Mbak Frida.
Hotel di Yogyakarta misalnya.
Bagaimana kita menerapkan five key element ini untuk unit hotel di Yogyakarta.
Dari segi touch, begitu tamu datang itu langsung akan merasakan nuansa lokal tapi internasional service-nya.
Jadi kayak misalnya bagaimana gestur daripada karyawan itu dengan gestur Jawanya yang ramah.
Terus berkata sedikit.
Memasukkan Jawanya.
Kemudian juga begitu mereka masuk, mereka akan mendengarkan, akan melihat aktivitas aktivitas yang misalnya bagaimana cara membuat jamu.
Bagaimana belajar menari.
Dan itu bisa diikutin oleh tamu itu sendiri.
Nah, kemudian dari site.
Tamu masuk langsung akan di welcome oleh doorman.
Dorman yang pada.
Di Jogja itu akan memakai pakaian penjaga keraton.
Yang memang kelihatan sekali khas bahwa ini pakaian seragam khas Yogyakarta keratonnya.
Nah, itu akan terasa sekali terlihat dan tidak hanya dari uniform saja.
Tapi juga dari artwork di dalam hotel itu sendiri banyak sekali nuansa dan budaya Yogyakarta dan sekitarnya kita tonjolkan.
Lalu dari sound.
Masuk.
Itu sudah mendengar gamelan berikut dengan sindennya.
Tapi juga kita combine dengan nuansa bossa nova.
Sehingga gamelan dan musik Jawa itu kita mix ke bossa nova sedikit sehingga terdengar internasional masuk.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
Smell, kita khusus meracik wewangian dari akar-akar dan flora asli.
Di daerah sana yang akan kita angkat menjadi wewangian untuk bathroom amenity misalnya.
Atau untuk wewangian di lounge.
Itu yang kita angkat.
Lalu dari taste.
Taste Jogja itu tidak hanya terkenal dengan gudeg dan bakminya loh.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
Jadi ada misalnya mangut lele.
Nah, tim produksi kita dari kitchen akan sangat terjun dan belajar asalnya itu dari mana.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
Lalu bagaimana prosesnya itu?
Sehingga tim production kita itu bisa membuat dengan rasa otentik.
Tapi penampilan dan penyajian secara taraf internasional.
Yang bisa diterima oleh internasional.
Hal-hal semacam ini yang akan kami gali terus.
Tadi yang Pak Arya komplain misalnya kalau ke Semarang.
Semarang mau makan makanan asli Semarang.
Kok nggak ada di hotel?
Karena hotel rata-rata kan ya menunya ya itu internasional semua.
Nah, dari five key element inilah yang kita akan angkat.
Menjadi pembeda HIG itu dari operator-operator lain.
Tapi tentu diversity in one for section ini untuk di Jogja.
Tidak bisa kita terapkan di Medan misalnya.
Karena budaya Medan sangat berbeda, ya kan.
Budaya Medan orangnya berkata lantang, keras.
Tapi mereka punya hati nurani service yang sangat tulus ternyata.
Dan mereka itu misalnya ada adat di sana bahwa mereka akan sangat menomorsatukan.
Hula-hula itu adalah dari pihak marga wanita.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
Itu pihak keluarga yang menyambut itu sangat melayani.
Sangat menomorsatukan.
Nah, konsep seperti itu yang akan kita implementasikan di Hotel Parapat.
Tidak bisa kita implementasikan di Jawa atau di Bali.
Nah, jadi konsep budaya makanan, smell segala macam di daerah setempat itu.
Yang kita gali untuk kita tonjolkan.
Sehingga product and service startup internasional, tapi kearifan lokal itu kita tonjolkan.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
Oke, nah untuk meraih itu semua, Pak Iswandi,
Mungkin Anda bisa ceritakan tantangannya untuk mewujudkan itu semua.
Terutama di masa pandemi COVID-19 seperti ini, Pak.
Tantangannya tentunya adalah merubah mindset ya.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
Bahwa tadi konsep hula-hula itu adalah bagaimana teman-teman di frontline kita.
Baik itu di resepsionis, di waitress dan segala macamnya itu.
Dia merasa pride, bangga dia melayani.
Nah, itu ternyata konsep yang kita gali dari budaya Tanah Batak adalah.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
Bila mana hula-hulanya datang ke rumahnya.
Nah, sehingga dia nggak merasa beban untuk melakukan suatu pekerjaan.
Karena hula-hula itu adalah orang yang perlu dihormati, disegani, diapresiasi, dan direspek.
Nah, kita akan menggali atau menerapkan konsep hula-hula itu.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
Ya, untuk memberikan pelayanan kepada tamu-tamu kita.
Ini konsep-konsep ini tentunya perlu proses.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
Yang selama ini pelayanannya ya kita berikan secara SOP saja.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
Sehingga teman-teman di HIG harus menggali every single culture yang ada di wilayah hotelnya sendiri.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
Nanti di Samudra Beach atau di Pelabuhan Ratu bagaimana lagi.
Kita gali semua budaya-budaya yang ada di setempat.
Pelaksanaan operator dari HIG.
Ini tidak akan sama dari satu hotel ke hotel lainnya.
Dengan penggalian dari tiap daerah yang berbeda-beda itu ya Pak ya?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
Itu decentralized oleh HIG sebagai corporate holding dari operatorship ini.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
Memang kita harus menggali dan harus menunjuk atau mendapatkan seorang.
yang betul betul paham
Yang betul-betul paham tentang budaya lokalnya sendiri.
Jadi tidak akan ada pengalaman yang sama dari tiap hotel yang dikelola oleh HIG begitu ya.
Kita akan lanjutkan kembali perbincangan namun setelah jeda berikut ini.
Indonesia Forward masih akan kembali dengan Explore More with HIB.
Kita tiba di segmen terakhir dari Indonesia Forward.
Kali ini saya akan gali kembali ke Pak Kodi dulu nih.
Pak, hotel-hotel yang bergabung dalam Hotel Indonesia Group ini kan tersebar, Pak, di
Bagaimana upaya dari Hotel Indonesia Group untuk
bagaimana h tasem
Serta dan menjaga kesinambungan pengembangan pariwisata lokal dan juga pemanfaatan dari SDM lokal.
Baik, tadi saya sampaikan Mbak Frida, dari seven pilar itu ada pilar ketujuh, yaitu Integrated Tourism and Travel Ecosystem.
Nah, kita itu sangat menjunjung tinggi sinergi dan kolaborasi antara hospitality dan tourism setempat.
Jadi kita sangat mengutamakan tidak hanya menjual hotel, tapi kita juga menjual destinasi.
Jadi kalau kita lihat tayangan promosi yang kita tayangkan di media sosial yang kita punya, itu sedikit sekali kita lihat kamar atau hotelnya.
Tapi lebih banyak pada destinasinya, kebudayaannya, kemudian makanan setempatnya.
Lalu memang di sana akhirnya mengarah hotel kita juga gitu kan.
Tapi itulah yang kita coba kembangkan dan bersama tadi dengan holding pariwisata yang tadi Pak Arya sampaikan.
Bagaimana antara dua holding ini bisa berkesinambungan untuk mengangkat pariwisata lokal setempat itu.
Dan juga bagaimana kita bisa memaksimalkan karyawan kita itu mayoritas adalah penduduk lokal setempat.
Dan dengan begitu maka.
Konsep daripada five key element ini bisa kita terapkan dengan baik.
Karena apa? Karena orang-orangnya sendiri sudah terbiasa dengan budayanya dia.
Hanya saja kita kemas, kita metaforfosiskan ke tataran internasional.
Jadi bisa diterima oleh kelas internasional.
Baik, Pak Iswandi, harapan Anda ke depannya bagi semangat baru dan juga wajah baru Hotel Indonesia Group ini seperti apa?
Tentunya kita berharap dengan adanya logo baru, dengan semangat baru ini.
HIG ini betul-betul mampu menjadi tuan rumah di negeri sendiri dalam operatorship.
Sebagai Hotel Indonesia chains-nya itu ada di HIG gitu.
Karena kita mempunyai kekuatan yang luar biasa.
Kita milik negara, pemerintah yang tentunya harus berkontribusi terhadap pariwisata Indonesia.
Jadi betul-betul dengan adanya holding pariwisata.
HIG ini mampu tampil di depan sebagai komponen dari pariwisata, yaitu amenitasnya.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
Karena HIG ini tidak hanya ada di kota-kota besar, tapi juga di seluruh pelosok nantinya sebagai operatorship.
Disregard itu adalah milik swasta atau milik BUMD.
Tapi yang penting adalah operatorsnya ini dipegang oleh HIG.
Karena membawa Indonesianya dari segi masakan dan segala macam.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
Jadi kalau kata anak muda sekarang, Indonesia banget deh kalau tinggal di Hotel HIG.
Oke, Pak Arya, terakhir mungkin sinergitas seperti apa Pak yang diharapkan oleh Kementerian BUMN?
Yang terjadi kemudian antara hotel-hotel BUMN dan HIG ke depannya.
Iya, ini dengan tadi ya, dengan kita harapkan ini secepatnya juga.

Supaya kawan-kawan yang punya yang hotel-hotel BUMN itu bisa jadi jaringannya kawan-kawan HIG.
Jadi kalau ini cepat kan artinya kawan-kawan juga bisa servis apa pelayanannya juga jaringannya makin banyak.
Itu yang kita butuhkan.
Jadi deadline deadline itu jadi kita harus dorong banget nih.
Kemudian di sisi lain deadline yang kita untuk holding pariwisata, kami kemarin sudah ketemu dengan dari Pak Jokowi juga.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
Bicarakan itu dan beliau secara presiden setuju, tinggal kami dari kementerian harus mengeksekusinya.
Supaya cepat, supaya kawan-kawan HIG juga akan terbantu dengan cara infrastruktur itu.
Kemudian sisi lain juga kami juga mengeksplor juga bisnis bisnis baru di bidang wisata ini gitu.
Dan kita rencana nanti ya Pak Odi ya dan Pak Iswandi bahwa kita akan buat hotel wellness ya, wellness tourism di Bali.
Dia mau merawat kecantikan sambil wisata, ada di Bali.
Dia mau, maaf kata nih, mau operasi-operasi kecil gitu ya, operasi kecil hidung dan apa gitu ya, bisa di Bali.
Atau bahkan orang yang mau pensiun dan sebagainya mau menikmati gitu ya. Itu bisa lansia-lansia bisa di Bali gitu.
Jadi karena kan ini sekarang jadi ke depan kan orang-orang seperti di Jepang dan sebagainya kan, Eropa itu tingkat lansianya kan makin tinggi.

Mereka itu butuh tempat-tempat wisata.
Yang memang nyaman dan kita lagi menyiapkannya di Sanur.
Di Sanur. Untuk recovery dan juga.
Iya, dan besar. Itu besar sekali ya, besar sekali.
Kita mau apa aja nanti ada di situ, mau apa service wellnessnya dengan dokter-dokter yang sangat internasional juga.
Dan kita kerjasama dengan Korea ya. Dengan Jepang.
Jadi ini mudah-mudahan bisa terlaksana dengan baik sehingga kawan-kawan di Hotel Indonesia ini bisa makin banyak gitu.
Makin banyak jenis-jenis yang bisa mereka serviskan kepada masyarakat gitu.
Baik Pak Kodi, terakhir mungkin Pak singkat saja apa harapan dari Pak Kodi sendiri selaku pihak manajemen CEO dari Hotel Indonesia.
Tentu KPI kami tercapai.
Kami punya KPI yang diminta oleh Pak Aryan nih dari kementerian.
Terutama juga bahwa reporting kami ke stakeholder dan juga.
Kementerian bahwa apa yang menjadi cita-cita kita untuk menjadikan Hotel Indonesia ini menjadi memang representatif Hotel Indonesia.
Jadi memang kita membuat cita-cita bahwa HIG ini memang benar-benar akan menjadi hotel representatif hotel Indonesia yang bertaraf internasional.
Karena dengan begitu bahwa Indonesia punya hotel.
Karena sekarang kalau kita bicara China terkenal dengan Shangri-La.
Negara lain terkenal dengan namanya sendiri.
Negara lain punya seni. Kita tidak punya.
Nah, ini yang saatnya kita akan buat, kita akan kembangkan, itu cita-cita kita.
Bahwa we proud dengan produk kita yang akan kita kembangkan, bahwa Indonesia itu punya hotel yang bisa dibanggakan.
Orang narasumber yang sudah hadir di studio pagi hari ini berbicara mengenai moving forward dengan Hotel Indonesia Group, Pak Kodi, Pak Iswandi, dan Pak Arya.
Terima kasih, Pak.
Dan semoga dengan semangat wajah baru HIG menjadi motor dan juga katalis positif untuk menjadi operator jaringan hotel terbesar di Indonesia.
Terima kasih sekali lagi atas perhatian Anda dan demikian perbincangan Indonesia Forward kali ini.
Saya Frida Litwina, sampai jumpa.